Kita ke informasi selanjutnya, penjualan tiket semifinal Piala AFF antara Indonesia dan juga Vietnam yang akan digelar pada 3 Desember nanti.
Baru akan dilakukan Rabu 30 November secara online.
Nantinya tiket akan terbagi dalam tiga kategori, yakni VIP seharga Rp300.000, kategori 1, Rp200.000, kategori 2, Rp100.000.
Dari total kapasitas 30.000 hanya 27.000 tiket yang dijual karena dibagi dengan kuota sponsorship AFF dan tamu undangan.
Itu salah satu antisipasi dan tiket langsung dikelola oleh AFF dengan nama TTM dan partner mereka di Indonesia adalah Kiostik.